Suara lo kok lemes gitu sih, Bagas?
Saya tadi habis dikerjain sama teman-temannya Non Reva.
Gue hapus aja deh semuanya.
Gue diri tapi gak dibalas sama dia.
Apa dia lagi sibuk kali ya?
Segitunya kamu sama Reva.
Sampai kamu telfon Reva.
Dengar ya, Boy.
Aku gak akan biarin kamu jadian sama Reva.
Ngapain sih kamu WA, telepon Reva?
Mendingan kamu WA atau telepon aku aja deh, Boy.
Lebih jelas daripada Reva.
Emang gue salah apa lagi ya sama dia?
Ah, capek ah.
Udah deh, daripada si Boy nelfon dan WA Reva terus, gue matiin aja deh handphonenya.
Assalamualaikum, Aden. Waalaikumsalam, Bi. Hampura, bibi teh baru dateng.
Beres dulu di rumah.
yang lagi ya
Buat Aden. Wah, mantap tuh, Bi.
Mau dimakan sekarang?
Ya sudah atuh bibi rek diuk di dinya.
Biar tangan kamu yang terkilir itu cepat sembuh.
Tapi beneran deh, gue jadi takut banget kalau dikejar sama kebo naik sepeda.
No, gak mau, gak mau.
Lu takut orang lo aja diboncengin sama kebo.
Gimana lo gak takut?
Ah, dia kan.
tapi beneran nih
Dia tuh selalu bantuin gue.
Kalau ada masalah, oi, langsung ngebelain.
Dia kayak ngelindungin gue terus. Like.
Like, I appreciate it.
Wih, Tina.
Padahal dikatain soletoy tadi.
Tapi BTW.
Kayak lo beneran deh jatuh cinta sama bakpao raksasa.
Bagi-bagi isinya banyak tuh.
Cucu em.
Dua-duanya kan sama-sama kebo.
Kalau Dado itu kan ngegemesin kan, Megan?
Eh, tapi kira-kira dia bakal kapok gak ya godain Boy?
Kalau sampai dia nggak kapok, gini nih caranya.
Kita suruh anak-anak warrior buat pegangin dia lagi.
Kita pites, kita kelitik-kelitikin keteknya sama perutnya.
Terus kita masukin yang namanya tikus.
Terus dia pasti tuh takutan kencing kencing.
Terus dia gitu.
Emang gak cukup apa udah ngerjain dia sampai dia mau pingsan tadi?
Dia lebih jahat kali.
Bisa-bisanya dia ngegebukin Boy.
Sampai Boy masuk rumah sakit.
Iya juga sih.
Yaudah yuk jalan.
Re, lo gak mau beli bunga buat Boy?
Apaan sih rese banget.
Udah yuk ah, cabut, cabut, cabut.
Jalan ke mana, Re?
Ya, kita.
Kita semua mau ngejengukin Boy kan?
Udah deh, buruan.
Mau ikut nggak?
Yaudah deh yuk.
Kayaknya gue mesti ngabarin Haikal dulu deh.
Soalnya kan tadi kita janjian gitu kan ketemuan.
Terus ya gue bilang aja kita udah OTW gitu.
Aku sama cewek-cewek pengen berangkat sekarang nih.
Ketemuan di persimpangan ya.
Kabar, kabar dulu nih.
Girls, girls, girls, girls. Kok gue
Gue seneng banget hari ini gue bisa ngerjain Reva sama Boy.
Kenapa sih sekarang Boy bingung banget deh?
Hmm, kenapa ya?
Siapa dia panggil Budi?
Budi itu cuek dan bete sama aku.
Aku salah apa?
Pasti dia mikirnya begitu.
Tapi gue mesti mikir gimana caranya supaya Reva dan Boy.
Kalau ketemuan sama aja bohong.
Pasti Reva ngasih tahu kalau handphonenya itu.
Ya sama aja dong gue udah ngerjain capek-capek.
Gimana caranya supaya Reva sama Boy.
Ehm.
Suara lo kok lemes gitu sih, Bagas?
Saya tadi habis dikerjain sama teman-temannya Non Reva.
Temen-temennya Reva? Temen-temennya Reva siapa?
Temen-temennya semuanya, Bu, teman sekolahnya, Bu.
Termasuk cewek-ceweknya juga ngerjain saya, Bu.
Ternyata mereka sudah siapin jebakan buat saya, Bu.
Mereka udah nyiapin segala macam bentuk senjata.
Malahan ada yang menyemprot muka saya dengan air cabai, Bu.
Ih, kok bisa sih?
Oke, sekarang Reva ada di mana?
Kalau kata Surti sih, Bu.
Non Reva pergi sama teman-temannya untuk jengukin Boy ke rumah sakit Medika.
Terus lo sekarang cuma ada di rumah.
Diem aja, gak bisa berbuat apa-apa.
Bukannya lo nyusulin Reva ke rumah sakit, hah?
Si Bagas gede badan tapi otaknya kosong.
Bye.